Kaka Pur, bisa antar beta ke depan?
Kakak Pur, bisa tidak?
Kalau bilang dong itu jangan terlalu panjang.
Saya juga punya tuh.
Tapi kelihatannya punya Kang Amin coklatnya lebih mahal daripada kamu, Pur.
Ada coklat yang warna putih, ada coklat yang warna hitam.
Kalau saya mah kacangnya banyak.
Udah dulu ah.
Saya mau ngojek dulu.
Kalian berdua jangan berantem ya.
Sih kamu nggak ikut mancing aja sama Babe? Kagak. Biar aja Babe senang-senang sama teman-temannya.
Kalau kamu ndak ada.
Saingan saya jadi berkurang satu.
Din, pulang cepet lu.
Eh, ada Kang Amin juga.
Gue cuma mau ngasih ini doang.
Sebagai tanda terima kasih gue.
Karena kamu udah ngasih gue kaos.
Saya juga mau ngasih ini.
Tapi bukan sebagai tanda apa-apa.
Mau ngasih aja ikhlas.
Ineke gak suka coklat.

Balik baik. Laki lu mana? Bur. Cang ijo. Bur. Cang ijo. Bur. Cang ijo. Ayah teh kapan mau lihat kontrakannya Pak Haji Sodik?
Ini Bun Bun.
Ayah baru mau pergi.
Mau pergi kok nelpon, Ai.
Mau nelpon ojek, Bun Bun.
Jalan kaki aja, biar sehat, biar hemat.
Siapa suruh lo merem?
Lo kok lewat sini?
Biarin, suka-suka gua dong.
Eh, Bang Ojak.
Ada nggak teman yang mau perpanjang STNK?
Saya juga bisa bantu jual rumah kok.
Baru udah anterin.
Saya mau ke rumah Pak Haji Sodik, mau lihat kontrakannya.
Insya Allah jadi.
Bang, cepetan dong, saya buru-buru nih.
Tumben main kemari.
Kangen ya sama Udin.
Ih, apaan sih, Nyak?
Aku ke sini cuma mau nganterin kaos.
Udin pasti seneng Ani perhatian sama dia.
Masuk dulu aja.
Gak usah, Nyak.
Aku ke sini cuma mau nganterin ini aja kok.
Ani kan udah lama kagak main ke sini.
Ngobrol sebentar sama Nya.
Iya deh, Nyak.